Oh ya, mohon maaf Pak Hasto. Ya, terima kasih.
Dulu ketika ikut mencalonkan Gibran.
Karena kami juga di sisi lain memang mengakui.
Terhadap kemajuan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Tapi nyopir truk ternyata SIM dia tidak punya.
Kedewasaan di dalam menghadapi problematika di jalan raya belum terjadi.
Hanya gara-gara nyenggol satu mobil dia lari.
Bagaimana ketika orang hanya berorientasi pada hasil.
Proses usia itu diabaikan.
Maka ini juga berbahaya.
Karena kedewasaan di dalam mengemban jabatan-jabatan tertentu.
Maksudnya membandingkan kan katanya SIM juga butuh batasan umur. Nabrak siapa? Mm-mm.
Nggih, terima kasih Pak Hasto untuk masukannya.
Juga menyesal mendukung Mas Gibran jadi wali kota dari PDI, Mas.
Termasuk juga menyindir Pak Jokowi selalu mengucapkan kata bohong itu, Mas.
Oh ya, mohon maaf Pak Hasto. Ya, terima kasih. Pak Hasto paling oke.